Jelang debat Pilpres kedua pada 22 Desember mendatang.
Libanon sama Suriah kalau nggak salah yang udah lolos.
Maksudnya mereka bilang kayak kasih keluar dia lah, ganti pemain baru lah.
Nah, karena kondisi seperti ini bahwa sekolah tatap muka untuk di SMK dalam arti untuk praktek itu karena dibatasi, tidak diperbolehkan dalam saat ini.
Dan Inggris dengan segala kekuatannya berusaha atau menjanjikan gerakan Zionis waktu itu.
Jenggot udah dicukur lah ya.
Iya, gue tambahin lagi sih. Kalau Vincent sih gue sih.